Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Di kesempatan yang sama, usai Rakernas hari pertama PDI Perjuangan,
Ketua DPP PDIP Puan Maharani menyebut ada 10 nama potensial calon wakil presiden.
Yang masuk dalam peta PDI Perjuangan nantinya.
Nama-nama tersebut akan dikerucutkan dan dipertimbangkan.
Untuk dapat bekerja sama dalam Pilpres.
2024. Cawapresan nama kan banyak, ada 10.
Kalau boleh saya sebut yang ada di media Pak Mahfud.
Sudah masuk namanya Pak Erick Thohir, Pak Ridwan Kamil, Pak Sandiaga Uno.
Kemudian ada Pak AHY, ya kan? Pak AHY, Pak siapa lagi Mas? Pak Airlangga.
Ya kan? Nama-nama itu ya masuk dalam peta yang ada di PDI Perjuangan.
Kalau bisa saya sebut beberapa nama itu dan semuanya.
Tentu saja mempunyai kelebihan-kelebihan yang nantinya akan dipertimbangkan.
Dan kemudian.
Apakah itu bisa bekerja sama dengan calon presiden dari PDI Perjuangan?
Sesuai dengan visi misi, cita-cita dan lain-lain sebagainya.
Jadi nama tetap akan kami kerucutkan, tapi belum hari ini.
Hari ini masih menimbang-nimbang.